Aku udah mendapatkan labu yang bisa memberikan aku emas.
Bete banget aku sama orang-orang kampung itu. Tenang aja sayang, itu urusan kecil. Tapi lama-lama bikin aku stres, Mas, kalau kayak gini terus. Kamu jangan stres dong.
Kalau kamu stres terus cepet tua loh. Lama-lama cantiknya hilang lagi. Aduh Mas, yang bercanda deh.
Ini serius. Sayang, sekarang yang penting.
Mungkin kamu butuh liburan.
Luar negeri, ke pantai, terserah kamu, sayang.
Yang penting kamu jangan stres lagi.
Memangnya kamu mau nemenin aku liburan?
Jangankan nemenin kamu liburan.
Ke kandang macan, aku temenin.
Aku cepat-cepat ke sekolah.
Dasar anak bandel.
Jadi selama ini dia bohongin aku.
Dibilangin gak boleh pergi ke sekolah.
Masih aja ngelawan.
Aku akan kasih kamu pelajaran.
Biar kamu tahu rasa.
Buka pintunya, Ma. Ma.
Oma ke mana sih?
Aku juga lapar.
Mama ke mana sih?
Mama kamu gak akan pulang, Nak.
Mama kamu pergi.
Pejamkan mata kamu.
Kok kita bisa ada di dalam sih, Nek?
Makasih ya, Nek.
Kalau gak ada nenek,
Mita pasti tidur di luar.
Tapi kok Nenek bisa buka pintu? Padahal kan pintunya dikunci, Nek.
Kamu belum makan ya? Pasti lapar.
Nanti nenek bikinin sayur labu, ya.
Seneng banget ya Mas kalau bisa liburan terus kayak gini.
Tapi kan kita tetap harus pulang.
Apalagi ketemu sama warga-warga yang rese itu, Mas.
Kamu kan akan segera nempatin rumah baru.
Jadi kita beli rumah berdua.
Ya jadi, tapi kan uang aku belum cukup.
Kamu kan bisa pinjam dulu, sayang.
Kamu gak usah khawatir.
Aku pasti akan bantu kamu untuk bayar nanti.
Ini kan demi kebaikan kamu juga.
Ini demi masa depan kita berdua.
Ya udah kalau gitu sekarang kita pulang ke Jakarta.
Dan aku akan secepatnya cari pinjaman uang.
Aku udah gak sabar, Mas, untuk menata masa depan sama kamu.
Gimana caranya kamu bisa masuk sini?

Mita nggak ngerusak jendela.
Mita dibantuin sama nenek yang jual labu.
Apa? Nenek penjual labu?
Terus di mana dia sekarang?
Mita nggak tahu, Mah.
Kayaknya waktu Mita tidur, neneknya pergi.
Udahlah, udah gak penting. Gak penting dia ada di mana sekarang.
Yang penting sekarang.
Aku udah mendapatkan labu yang bisa memberikan aku emas.
Loh, kok gak ada masnya?
Kenapa nggak ada isi emasnya?
Dasar kamu anak yang gak berguna.
Apa? Kamu mau sekolah
Hah?
Dibilangin gak boleh sekolah, masih aja mau sekolah.

Kita mau dibawa ke mana?
Mau dibawa ke mana?
Diam, jangan nangis. Udah.
Astagfirullahalazim, ada apa ini Bu Widya?
Kenapa Mita jadi nangis begini?
Memang dia mau dibawa ke mana, Bu?
Terserah saya dong mau dibawa ke mana.
Jadi mau saya apain itu urusan saya, bukan urusan kamu.
Udah, awas jangan pegang. Ayo.
Waduh, sepertinya ada yang aneh nih.
Saya harus cari tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Ayo ikut. Kita mau ke mana, Ma?
Udah diam, jangan banyak.
Mama, kita mau ke mana?
Sekarang kamu tinggal di sini ya. Ingat.
Kamu itu bukan anak mama.
Dan Mama udah capek ngurusin kamu.
Mulai sekarang kamu gak usah tinggal sama mama.
Bima.

Sini. Wita.
Mita, kamu nggak
Usah ikutin mama lagi.

mamah bayi empat puluh dari bunga ituan yang menyaman
Saya dapat informasi dari Bu Yanti.
Sekarang ada di mana ya, Bu?
Gawat kalau sampai mereka tahu.
Maaf Bu Widya, saya tahu kalau Mita itu memang bukan anak kandung Ibu Widya.
Tapi kalau memang Ibu Widya sudah tidak mau mengurus Mita lagi, saya bersedia, Bu, untuk mengurus Mita.
Sembarangan kalau ngomong ya.
Mita itu anak suami saya. Jadi otomatis dia anak saya juga.
Lagian siapa yang bilang sih dia nggak diurus?
Asal kalian tahu ya, Mita itu sudah saya pindahkan ke tempat yang lebih baik.
Maksud Ibu? Saya sudah membeli rumah di komplek yang sangat mewah.
Bukan di tempat yang kampungan seperti ini.
Dan Mita sudah saya pindahkan ke sana supaya hidupnya nggak usil seperti kalian.
Kalau gitu kita pamit, Ibu.
Mas tau gak, aku udah berhasil mendapatkan pinjaman untuk melunasi rumah baru kita, Mas.
Kalau gitu biar nggak lama-lama, kamu transfer aja.
Ke rekening aku sekarang.
Besok rumah itu udah bisa kita tempatin.
Aku transfer sekarang ya.
Aku udah gak sabar untuk hidup bahagia sama kamu, Mas.
Aku juga udah gak tahan.
Oke, Mas, ya dah.
No.
Aku
Aku
masami sudah mandi ya